Ketua Umum Partai Amanat Nasional Zulkifli Hasan menyebut
Nama Eko Patrio yang sebelumnya digadang-gadang maju di Pilkada Jakarta.
Kini berpeluang jadi calon menteri di pemerintah Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Zulhas mengatakan kader-kader PAN bakal didorong maju ke pilkada.
Bahkan berpeluang menduduki kursi menteri di kabinet pemerintahan selanjutnya.
Ada beberapa nama yang menurut Zulhas layak dipertimbangkan, termasuk nama Eko Patrio.
Meski begitu, nama kader PAN yang berpotensi maju ke pilkada dan menduduki kursi menteri.
Akan dibahas dalam koalisi parpol.
Udah deklarasi sama Desi ya.
Kalau Jakarta ada Zita, ada Pasa, ada Eko.
Eko kan calon menteri ya. Pak, tadi ada di sini tiga-tiganya ngomongin juga nggak nih Pak soal pilkada? Oh ya.
Belum, kan belum ke, tunggu dulu pelantikan DPRD kan.
Tadi Mas Eko itu clue-cluenya mau ke mana sih Pak Jokowi?